Waktu itu mungkin sebagai warga keturunan kita harus punya SBKRI.
Surat bukti kewarganegaraan Republik Indonesia.
Padahal kakek saya lahir di Indonesia, ayah saya lahir di Indonesia, saya pun lahir di Indonesia.
Tapi yang membedakan bahwa
Kalau dulu kita umur 17 itu harus sudah punya sendiri.
Kalau enggak, surat orang tua yang harus dibawa ke mana-mana.
Nah, itulah yang sering menjadi kesulitan buat kami.
Kadang-kadang ada pemikiran seperti itu.
Kenapa sih? Kalau gitu pada saat saya pertandingan kenapa nggak ditulis SBKRI?
Ada kadang-kadang saya ada pemikiran gitu ya.
Padahal kita pada itu Indonesia.
Permasalahan soal pengesahan status warga negara Indonesia bagi warga keturunan di masa Orde Baru.
Memang suka atau tidak suka berimbas ke dunia olahraga.
Tak terkecuali bulu tangkis yang memang banyak dihuni oleh warga keturunan Tionghoa.
Yang cukup banyak disorot media pada waktu itu adalah soal hengkangnya pelatih tunggal putra.
Tong Sin Fu ke negeri Cina.
Di sana ia menjadi pelatih tim nasional yang turut membidani lahirnya generasi emas badminton Cina.
Seperti Lin Dan, Cai Yun, dan juga Fu Haifeng.
Salah satunya warga negara.
Jadi Pak Tong Sin Fu itu menyampaikan ke saya.
Beliau itu 8 tahun, Mas, mengajukan kewarganegaraan Indonesia.
Karena sangat cinta Indonesia.
Tapi sejalan dengan waktu, selama 8 tahun itu akhirnya di reject, Mas.
Walaupun Pak Tong bayar.
Mas ya. Jadi tanpa sedikit pun fasilitas dari BBSI.
Melakukan sebagai orang biasa yang kebetulan waktu itu beliau pernah punya penghargaan dari Pak Presiden.
Dan itu juga tetap aja tidak berhasil.
Itu yang sayang juga sih, Mas, sebetulnya. Dengan berjalannya waktu.
Seperti itu, dan kita senang sekali bahwa ya istilahnya kita tuh Indonesia kan berbeda-beda, Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi kita tetap satu. Sebetulnya Aztec itu kita buat tahun 2003 tepatnya.
Jadi mungkin 20 tahun yang lalu ya.
Jadi singkatan dari Alan Susi Teknologi.
Jadi sebetulnya kenapa kita bikin sendiri?
Karena dulu pernah kita ada kerjasama dengan salah satu brand ternama dari Jepang.
Tapi di dalam perjalanan ada hal-hal yang mungkin kurang pas.
Jadi akhirnya kita memutuskan bikin brand sendiri.
Dan sudah 20 tahun dan di samping juga jualan kita juga ada, Mas.
Bikin event juga untuk.
Di samping kita juga bisnis, promosi, dan juga kita ingin juga ada.
Supaya bulu tangkis Indonesia ini prestasinya juga berkesinambungan dan bibitnya juga banyak.
Jadi setiap tahun kita juga ada event.
Dari 2005, 2006 kita bikin namanya Astec Open.
Semangat dari adik-adik atlet yang kita harapkan semua punya kesempatan.
Iya, jabatan Binpres sebetulnya kursi panas banget ya.
Kalau juara atlet dan pimpinan yang menang ya.
Istilahnya yang dapat nama.
Tapi kalau kalah selalu yang dicari.
Kamu yang tanggung jawab seperti itu.
Tapi selama saya jadi atlet sampai terakhir saya selesai itu sebetulnya ada satu pertandingan.
Yang belum saya dapat yaitu Asian Games.
Tapi pada saat saya menjadi Binpres, saya betul-betul mempersiapkan atlet-atlet dengan sebaik-baiknya.
Sehingga mungkin yang dulu impian saya menjadi juara di Asian Games tidak tercapai.
Tapi lewat anak-anak didik akhirnya kita dapat.
Bukan cuma satu, tapi dapat dua medali emas.
Kalau mau jadi Susi Susanti, sanggup nggak seperti dia?
Satu, dia tidak pernah jalan-jalan keluar.
Kalau di luar negeri lagi turnamen, dia jalan-jalan belanja atau ke mall atau apa.
Dia selalu dari lapangan dia balik ke hotel.
Dia selalu membawa catatan.
Setiap dia habis main atau habis latihan, terutama habis tanding, dia selalu mencatat.
Saya menang dari dia apanya?
Dia kelemahannya apa?
Waktu dia kalah, dia pun catat seperti itu.
Tapi tentunya ini menjadi satu PR juga untuk PBSI sampai sekarang pun kita terus berusaha keras.
Bagaimana terus membina atlet-atlet muda.
Untuk khususnya untuk putri.
Untuk bisa terus bisa menyamakan prestasi, mengejar ketinggalan.
Dan saat ini mungkin sudah lebih baik dan lebih baik lagi.